Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Seluruh rakyat Indonesia yang saya cintai, yang saya banggakan.
Pemilu adalah satu event dari perjalanan negara Indonesia yang masih panjang.
Dan sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Saya mempunyai kewajiban untuk menjaga stabilitas politik dan stabilitas keamanan.
Dan sudah disediakan oleh konstitusi kita.
Bahwa segala perselisihan, sengketa, itu diselesaikan melalui MK.
Dan saya menghargai Pak Prabowo Sandi yang telah membawa sengketa Pilpres kemarin ke MK.
Saya juga meyakini bahwa hakim-hakim di MK akan memutuskan sesuai dengan fakta-fakta yang ada.
Berdasarkan fakta-fakta yang ada.
Saudara-saudara sekalian yang saya hormati,
Ini adalah bulan Ramadan.
Bulan yang penuh berkah.
Bulan yang penuh ampunan.
Bulan yang penuh kasih sayang.
Untuk kita semuanya saling menghormati.
Dan kewajiban kita juga sebagai umat Islam.
Untuk memperbanyak amal soleh.
Saya membuka diri.
Kepada siapa pun.
Untuk bersama-sama.
Untuk bekerja sama membangun negara ini.
Memajukan negara ini.
Saya juga tidak memberikan toleransi.
Kepada siapa pun juga yang akan mengganggu keamanan.
Yang akan mengganggu proses-proses demokrasi.
Kita tidak akan memberikan ruang.
Yang akan merusak.
Akan merusak negara kesatuan Republik Indonesia.
Tidak ada pilihan.
Enggak ada pilihan.
TNI.
TNI dan Polri akan menindak tegas sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Saudara-saudara sekalian yang saya hormati, situasi masih terkendali.
Masyarakat tidak perlu khawatir.
Dan saya mengajak, mari kita merajut kembali persatuan kita.
Merajut kembali persaudaraan kita, merajut kembali kerukunan kita.
Karena Indonesia adalah rumah kita bersama.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.